Priscilia Sunda Suntoso atau lebih dikenal sebagai Lia Suntoso adalah seorang warga negara Indonesia yang mengabdikan diri sebagai pengacara imigrasi di Amerika Serikat. Setelah lulus Bar Examinations atau ujian menjadi pengacara pada 2002, hanya butuh 3 tahun. Perempuan lulusan Suffolk University Law School di Boston.
Pun menjadi orang Indonesia pertama yang meniti kepengacaraan di sana.
Bahkan mengurusi kasus hingga di Mahkamah Agung Amerika Serikat.
Kini Lia memiliki kantor pengacara sendiri di wilayah Forest Hill, kota New York.
Sebenarnya keahlian Lia Suntoso tak hanya di bidang hukum.
Lia juga menyandang gelar sarjana musik dari Berklee College of Music.
Dalam bidang komposisi jazz.
Namun ibu satu orang putra ini merasa menjadi seorang pengacara.
Adalah panggilan hatinya.
Tugas saya sebagai pengacara imigrasi itu beda dengan pengacara-pengacara lainnya.
Contoh, kalau misalkan saya pengacara korporasi misalkan.
Ketika saya jadi pengacara corporate,
Kalau misalkan saya salah perjanjian atau apa, itu damage-nya uang.
Kalau saya jadi pengacara imigrasi lalu saya ada sesuatu selip atau seperti apa.
Entah bagaimana kita nggak tahu empat generasi.
Ke depan sebetulnya itu sudah ada garis orang itu bisa jadi presiden.
Ayahnya Presiden Obama itu imigran, betul?
Nah, bayangkan kalau dulu lawyer imigrasinya salah tanganin itu kasus.
Nggak ada kan Presiden Obama gitu.
Kita bekerja harus pakai hati.
Itu yang mungkin agak sedikit berbeda.
Saya nggak mengatakan profesi lawyer lain itu nggak pakai hati ya.
Tapi di sini mungkin beban moralnya lebih tinggi.
Dari yang lain.
Dipercaya membuat materi sejumlah buku panduan dan pembelajaran bidang hukum. Hitam.
Dengan beberapa rekannya beberapa tahun lalu.
Saat ini, Lia fokus untuk membantu para kliennya. Kita itu yuk, apa namanya? Gue jujur ya, apa
Dari seluruh penjuru dunia dan seluruh wilayah Amerika Serikat.
yang mengalami kasus imigrasi berbasis bisnis dan pekerjaan.
Sebagian besar kliennya bekerja di bidang bisnis atau seni.
Sebagai negara yang dikenal memiliki peraturan yang amat ketat.
Tidak main-main dalam masalah legalitas keimigrasiannya.
Bagaimana masuk ke pasar Amerika dengan benar, dengan legal.
Supaya jalan ke depannya lapang.
Karena kesempatan-kesempatan itu tidak akan terbuka apabila Anda nggak ada legalitas.
Kalian bisa katakan sudah memiliki banyak sekali pengalaman di dunia hukum migrasi Amerika Serikat.
Bahkan menjadi orang Indonesia pertama yang masuk di Supreme Court.
Tetap orang Indonesia kah?
Atau perpanjang visa terus, atau oke, sekarang udah menjadi warga negara Amerika Serikat atau gimana?
Kami sekeluarga itu permanent resident dan juga kami kayaknya belum ada ya cita-cita untuk dapat US citizenship ya.
Mau orang kata citizenship itu katanya nggak ada urusannya sama nasionalisme.
Tapi kalau untuk kami memang itu masih nasionalisme.
Jadi ya karena itu kami belum naturalisasi.
Menetap di Amerika Serikat sejak kuliah, Lia membuktikan bahwa tidak sulit untuk bisa berkarya dan berprestasi di luar negeri.
Asalkan memiliki tujuan yang baik dan paham peraturan yang berlaku, terutama di Amerika Serikat.
Ruli Kurniawan, Septiadi Pradana, New York, Amerika Serikat.